Seteru antara Crazy Rich Surabaya, Budi Said dan PT Aneka Tambang atau Antam.
Berakhir setelah dikeluarkannya putusan Mahkamah Agung.
Budi Said menang di tingkat peninjauan kembali melawan PT Antam.
Dalam gugatan perdata terkait 1.136 kg emas batangan.
Amar putusan PK tersebut diunggah dalam laman resmi Mahkamah Agung.
Perkara tercatat pada nomor 554 PK garis miring PDT garis miring 2022.
Dengan ditolaknya permohonan PK ini,
Maka putusan kasasi yang diajukan Budi Said menjadi berkekuatan hukum tetap.
Yaitu Mahkamah Agung mengharuskan PT Antam membayar 1,1 ton emas.
Atau uang setara 1,1 triliun rupiah kepada Budi Said.
Dikutip cnnindonesia.com,
Corporate Secretary Division Head Antam Syarif Faisal Al-Qadri.
Pihaknya menghormati putusan Mahkamah Agung tersebut.
Meski demikian, perusahaan masih menunggu salinan putusan.
Faisal menuturkan dalam kaitannya dengan kasus ini.
Perusahaan telah melaksanakan hak dan kewajiban atas seluruh transaksi jual beli.
Dengan aturan yang berlaku.
Untuk diketahui, kasus ini bermula saat Budi Said membeli emas 7 ton dari Antam pada 2013.
namun dalam perjalanannya budi said baru menerima lima sembilan ratus tiga puluh lima kg
5.935 kg. Rasa.
Dirugikan konglomerat yang memiliki perusahaan properti di Surabaya itu.
Menggugat sejumlah pihak termasuk PT Antam.